Amalia, Najwa, Utami, tak mau tahu, pokoknya kita itu harus.
Membagi tugas. Aduh Butet, Inces, kalau Inces itu nggak boleh yang namanya nyuci ikan.
Nanti tangannya kotor, tangannya bau amis dan gak higienis.
Mau tahu lagi aku.
Pokoknya harus dibersihkan.
Udah bunyi azan. Daud.
Ya udah kalau gitu kita salat dulu ya musola.
Tuh.
Pak Srikiti.
Cepetan apa bukain gerbangnya.
Masuk, masuk, masuk. Aduh, Pasrikiti bukanya lama banget sih, Pak. Ya maklum.
Saya ngos-ngosan ke sininya.
Lah, lah, lah, lah. Eh, eh.
Ini banyak amat.
Udah kagak usah bawel.
Emang mau dijahit mulutnya?
Ini siapa yang habis belanja kok dikasih ke Pak Satpam semua?
Bukan punya Lia, Ustazah.
Bukan Butet juga kok, Ustazah.
Iya, bukan Lilis juga kan.
Bagus, semuanya mau ustazah hukum ya?
Ayo ambil, ambil semua. Jangan ngerepotin Pak Security.
Ambil, ambil, ambil. Nih, Ini lilis.
Siapa nih?
Masing-masing. Nah gitu, pada bawa sendiri-sendiri.
Jangan ngerepotin orang. Terus.
Ini punya siapa? Positif.
Juga udah tua ustazah, jangan dihukum.
Ya udah, Bang Opo.
Bawa belanjaan masing-masing.
Yuk, kalau udah bawa belanjaan masing-masing kita masuk ke pesantren ya.
Aduh, jangan ngomong.
Tiba bantuin doang juga susah banget.
Dari mana jauhnya sih gerbang ke dapur?
Pakai nyari muka di depan ustazah.
Bukan masalah jauh apa deket.
Yang jagain nggak ada, nggak ada.
Anak anak pada ke mana nih?
Diajak kelayapan.
Gimana, Pak, keputusannya?
Ulala, keputusan apa ya?
Perasaan saya belum pernah menjalin hubungan dengan wanita mana pun.
Kok udah ada kata putus aja sih?
Maksud saya, keputusan tentang operasi nenek jadi atau tidak?
Maaf dok, saya mungkin tadi saya karena buru-buru pulang pergi dari pondok pesantren ke sini.
Saya jadi agak pusing kepala.
Ya, operasi nenek insya Allah jadi dok.
Saya sudah siapkan semuanya termasuk biaya untuk operasinya.
Kalau begitu Pak Ustadz ikut ke ruangan saya.
Gimana ya caranya kita keluar?
Sobri Indra, ada Pastor Kitty itu.
Kita bangunin yuk.
Lukman, kita kan mau kabur, jangan dibangunin.
Malah kalau kamu bangunin kita nggak bisa kabur, Lukman.
Oh iya ya.
Ini beneran tidur nih.
Aku punya ide.
Kopinya belum sampai.
Kudu banyak gula biar manis.
Pasrikiti kesurupan.
Ingat kita.
Incis lihat tuh gak bisa nyuci ikan.
Gak mau, gak mau.
Tak mau tahu.
Pokoknya kita itu harus membagi tugas.
Inces, kalau Inces itu nggak boleh yang namanya.
Nanti tangannya kotor.
Tangannya bau amis dan gak higienis.
Tak mau tahu lagi aku.
Pokoknya harus dibersihkan.
Biar cepat selesai.
Ini ada apa sih kok rame-rame banget?
Jadi begini Ustazah. Begini.
Pada ngeributin, bersihin ikan.
Yang ini nggak mau, ini nyuruh.
Ini nggak mau, ini nyuruh.
Coba tadi siapa yang beli ikan?
Ya udah, kalau gitu berarti yang cuci ikannya.
Jajan.
Kayak gini sih gampang.
Kalau gampang, Amelia bisa sendiri.
Dong.
Centil.
oh gitu ya pok
Ya.
मुझे ये।
Gimana keadaan Nenek Siti, Dok?
Umroh memang penting, tetapi ada yang lebih membutuhkan lebih dari sekedar umroh.
Kalau begitu saya permisi dulu, masih banyak pasien yang harus ditengok.
Ya, mari. Terima kasih, dokter.
Wah, Ustadz, makasih Ustadz. Makasih atas bantuannya. Iya.
Ya, perlu kalian ketahui mana yang lebih penting untuk diri kita atau untuk orang lain.
Penting untuk diri kita, tapi ada yang lebih penting untuk orang lain.
Jadi kita harus berbesar hati ya.
Ustadz juga bangga punya santri kayak kamu, Kal.
Alhamdulillah udah selesai.
Eh, kalian haus kan?
Pakde siapin minuman spesial. Namanya minuman mantu.
Wah, Pak De, pas banget nih, Pak De.
Iya, Pak De paham. Makanya Pak De bikinin minuman spesial ini.
Buat yang tua dulu. Oh.
Baru yang muda.
Alhamdulillah, pagi pada lagi lagi lagi.
Alhamdulillah. Ada pada lagi.
Banyak bener minumnya. Baca bismillah. Pelan-pelan.
Nanti tersendak. Kalau tersendak ya begitu ntar.
Pade, pade, pade, aduh. Waduh.
Aduh, Sergei, maaf, maaf. Aduh.
Aduh, maaf Sergei.
Gak apa-apa kan?
Udah, pokoknya aman lah. Selanjutnya biar Pade yang kerjain.
Alhamdulillah pada Asun sudah masuk waktu asar.
Tapi kan ini belum beres sama masih berantakan juga.
Sholat itu fardu, penting, yang utama.
Rasulullah pun menyampaikan amalan yang paling baik adalah ketika kita sholat tepat pada waktunya.
Nah, jadi gampang. Ini tinggal nanti Pakde yang kerjain.
Sekarang waktu kita sholat.